Sebuah organisasi asal Jerman yang mendorong inisiatif kebijakan transportasi urban berkelanjutan di seluruh dunia.
Transformative Urban Mobility Initiative atau TUMI memasukkan nama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ke dalam jajaran 21 Heroes 2021 untuk bidang transportasi.
Dalam 21 Heroes 2021, TUMI memuat 21 pemimpin dan figur publik yang dianggap berhasil mentransformasi mobilitas publik.
Yang berdampak pada peningkatan kualitas hidup warga.
Dari laporan rilis Tumi, Anies dinilai mampu memimpin tata kelola perbaikan transportasi Jakarta di tengah keterbatasan sumber daya karena pandemi COVID-19.
Tumi juga mencatat Anies telah berhasil menyediakan 63 km jalur sepeda.
Serta melakukan integrasi layanan.
Dengan masuk dalam jajaran tersebut, Anies sejajar dengan sejumlah tokoh dunia, termasuk pendiri Tesla dan SpaceX Elon Musk.